Video yang diunggah akun Instagram Jack Bali memperlihatkan lumba-lumba menggelepar.
Video tersebut bahkan menyertakan keterangan.
Ini adalah pertarungan sesama lumba-lumba yang mengakibatkan lumba-lumba luka parah.
Tetapi faktanya ternyata tidak demikian.
Menurut petugas Badan Konservasi dan Sumber Daya Alam atau BKSDA Bali,
Itu bukanlah perkelahian lumba-lumba.
Yang terjadi adalah satu ekor lumba-lumba tersangkut tali jangkar perahu nelayan.
Air keruh yang tampak seperti darah sebenarnya adalah pasir pantai yang terangkat.
Dan berhamburan akibat kepakan sirip dan ekor lumba-lumba.
Ada lumba-lumba yang di sana, jadi kayak terdampar, terus terluka, kena itu tali jangkar.
Nah, setelah itu dia keluar lagi.
Kayak bergerak tanpa arah gitu kan, seolah-olah memang seperti bertengkar.
Sebenarnya itu cuma satu ekor dan bukan dua ekor.
Jadi seolah-olah dia bertengkar, padahal cuma satu ekor karena kaget dan terkejut itu.
Setelah berhasil lepas dari jeratan tali, lumba-lumba tersebut kembali tenang dan berenang ke tengah laut.
Nandang Astiga, Denpasar, Bali.